Mau liburan tanpa khawatir kepanasan atau kehujanan?
Yuk ajak anak, adik, atau keponakan Anda untuk seru-seruan di Playground Indoor.
Gak perlu jauh-jauh keluar kota, apalagi keluar negeri segala.
Di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Cakung, Jakarta Timur,
Terdapat sebuah playground indoor yang konsepnya dirancang ala budaya Finlandia.
Di wahana yang ditujukan untuk balita hingga anak 12 tahun ini,
Berbagai permainan bisa dilakukan.
Mulai dari berseluncur di aneka wahana slider,
Bermain di lautan bola sampai menyeberangi jembatan jaring.
Anak-anak juga bisa dilatih berimajinasi.
Dengan memainkan peran ala pembeli dan penjual.
Toko di area Lekiboki.
Kira-kira yang mana ya yang jadi favorit anak-anak?
Dengan harga Rp190.000, pengunjung bisa bermain dengan durasi 2 jam.
Sedangkan kalau ingin bermain sepuasnya seharian,
Tinggal siapkan biaya sebesar Rp210.000.
Memang agendanya main di indoor karena lihat cuaca juga kan.
Gimana caranya biar anak-anak bisa tetap have fun.
Permainan menyenangkan lain bisa dilakukan di playground indoor yang juga ada di ibu kota.
Tepatnya di Jakarta Selatan.
Berbagai permainan untuk melatih motorik anak tersedia.
Mulai dari flying fox, trampolin, hingga wall climbing.
Ini sih namanya sekalian olahraga dengan cara yang fun.
Dan pastinya menyehatkan.
Main perosotan.
Waktu main perosotan itu seru banget.
Rasanya nggak mau satu kali.
Pengunjung dari luar kota pun tak mau ketinggalan.
Menghabiskan waktu liburan bersama anak di playground indoor.
Dengan alasan keamanan karena cuaca yang tidak menentu.
Pertama karena cuacanya hujan.
Kan sekarang musimnya hujan, kalau main di indoor kan lebih aman untuk anak-anak.
Pertama aman, yang kedua kayaknya lebih safety.
Nah, jadi tidak perlu risau bagi Anda yang bingung menghabiskan liburan kali ini karena adanya cuaca buruk.
Playground indoor seperti ini bisa menjadi solusinya.
Cukup dengan membayar 200 ribu saja.
Anak sudah bisa menikmati puluhan wahana seru.
Jadi liburan di mana saja, yang penting hati senang, dompet aman.
Meski bermain di playground indoor tergolong aman,
Pastikan saat bermain anak-anak tidak luput dalam pengawasan ya.
Dan tetap patuhi segala bentuk peraturan.
Supaya anak-anak senang, orang tua pun lebih tenang.
Tim Liputan CNN Indonesia.